Gempa membuat Bandara Mutiara Sis Al-Jufri Palu, Sulawesi Tengah ditutup sejak sore kemarin.
Ini membuat tim gabungan Basarnas Makassar, Sulawesi Selatan terpaksa menempuh akses darat untuk menuju ke lokasi.
Tim yang diturunkan ini rencananya akan menempuh perjalanan selama lebih dari 12 jam melewati Sulawesi Barat ke Kota Palu, Sulawesi Tengah.
Tim SAR gabungan dari Basarnas Makassar, Sulawesi Selatan untuk pertama kali diturunkan untuk melakukan evakuasi korban gempa di Donggala dan Palu, Sulawesi Tengah pada Sabtu dini hari.
Regu ini terdiri dari 20 orang yang berasal dari 10 organisasi SAR yang dipimpin langsung oleh Basarnas Makassar.
Rencananya, mereka akan melakukan perjalanan darat selama lebih dari 12 jam melalui Mamuju, Sulawesi Barat.
Yang merupakan akses terdekat untuk sampai ke Donggala dan Palu.
Sulawesi Tengah. Untuk saat ini, jalur tim evakuasi hanya bisa ditempuh melalui darat karena Bandara Mutiara Sis Al Jufri Palu sejak Jumat sore sudah ditutup untuk penerbangan.
Regu pertama ini juga sedianya akan menunggu tim SAR gabungan dari Basarnas Pusat yang akan bergerak dari Jakarta Sabtu pagi.
Pasalnya, jalur darat dari Sulawesi Barat ke Sulawesi Tengah dikabarkan juga terputus akibat gempa dan tsunami.
Rencana ini malam kita turunkan ada 10 organisasi.
Jadi ada total 20 orang kita berangkatkan.
Terus kita menuju ke Mamuju sambil standby di sana untuk menunggu teman-teman dari pusat BSG.
Jadi nanti tinggal kita menunggu arahan dari pusat.
Rencananya tim gabungan dari beberapa unsur terkait juga akan bertolak dari Lanud Sultan Hasanuddin.
Untuk melakukan pemulihan bandara agar bisa segera dioperasikan.
Demi kelancaran evakuasi dan akses bantuan kepada seluruh korban gempa dan tsunami.
Muhammad Bakri, Maros.